Usai berbicara dalam dialog kebangsaan di depan Sivitas Akademika Universitas Gadjah Mada.
Yogyakarta, Selasa malam. Tiga bakal calon presiden mengomentari sejumlah hal terkait
Kesan setelah mengutarakan visi misi hingga bakal calon wakil presiden. Anies Baswedan berpesan.
Kepada generasi muda untuk memilih calon presiden yang memiliki rekam kerja dan rekam prestasi.
Sementara Prabowo Subianto justru menganggap semua pertanyaan dan masukan yang kritis dari
Sivitas Akademika UGM sebagai masukan baginya. Kita perbaiki, kita terima masukan dari semua unsur.
Dari para pakar, dari tadi kan juga dari BEM menyampaikan pikiran-pikirannya.
Dari rektor sama dosen menyampaikan pikiran-pikirannya, kita tangkap semua, kita olah.
Pilpres, Pileg, ini kan tentang masa depan. Dan buat anak-anak muda, pilihan yang ditentukan pada
Itu berdampak pada masa depan mereka. Karena itulah kenapa saya sampaikan tadi, bukan hanya melihat.
Visinya, misinya, karena visi dan misi tentang masa depan. Kami lihat juga rekam gagasan, rekam kerja.
Rekam karya, rekam prestasi, rekam capaian. Dari situ nanti teman-teman muda bisa.
Membandingkan dan memilih. Baca pres dari PDIP Ganjar Pranowo mengatakan peluang sejumlah
Tokoh untuk menjadi bakal calon wakil presiden yang akan mendampinginya masih sama besar.
Masih punya peluang yang sama pada hari ini. Dan di antara kita, ada pimpinan partai, ada saya.
Semua berkomunikasi dan saya juga berkomunikasi dengan beliau-beliau. Ya, mudah-mudahan nanti kita.
akan segera bisa bertemu dan menjabat kaki sehingga teman teman bisa segera menjaftai kaya ini

Dialog kebangsaan yang digelar di Universitas Gadjah Mada Yogyakarta Selasa malam ini.
Menampilkan tiga baca pres untuk menyampaikan visi misi.
Yang ditawarkan di depan ratusan sivitas akademika Universitas Gadjah Mada.
Dari tiga baca pres, hanya Prabowo Subianto yang bukan alumni UGM.
Dua baca pres yakni Ganjar Pranowo dan Anies Baswedan.
Merupakan alumni Universitas Gadjah Mada Yogyakarta. Tim Liputan CNN Indonesia.